Kejaksaan Agung menyatakan jaksa penuntut umum membutuhkan waktu 7 hari untuk mengambil sikap terkait putusan terhadap Ahmad Dhani dalam kasus ujaran kebencian.
Musisi sekaligus politisi Partai Gerindra ini sendiri sudah menyatakan banding ke Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Musisi Ahmad Dhani kembali menghuni Rutan Cipinang, Jakarta Timur, Kamis pagi.
Ahmad Dhani saat ini berada di bawah wewenang Pengadilan Tinggi DKI Jakarta usai mengikuti proses hukum di Pengadilan Negeri Surabaya, Jawa Timur.
Ahmad Dhani dikembalikan ke Rutan Cipinang karena politisi Partai Gerindra ini masih menempuh upaya hukum lanjutan terkait vonis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Terdakwa Ahmad Dhani ini kan pernah divonis oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan dan kemudian mengajukan upaya hukum banding ke Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Pada saat mengajukan banding, kemudian menjadi kewenangan pengadilan tinggi, pengadilan tinggi menetapkan penahanannya, sehingga kewenangan penahanan pada saat itu adalah Pengadilan Tinggi DKI.
Nah, Kejaksaan Tinggi Jawa Timur karena ada kepentingan untuk menyelesaikan perkara yang juga atas nama terdakwa Ahmad Dhani.
Kemudian pada waktu itu ya.
Meminjam jam tahanan kepada pengadilan tinggi yang institusi yang mempunyai kompetensi untuk menahan.
Dan setelah dilakukan peminjaman dan sudah selesai proses persidangan di Jawa Timur.
Nah, jadi pada hari ini tadi pagi ya sudah kita kembalikan lagi ke LP Cipinang.
Artinya menjadi penahanan pengadilan tinggi kembali.